Sementara itu mungkin ada sedikit pemandangan yang tidak biasa terjadi di Kongres PDIP di Sanur, Bali.
Di mana Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini, Tri Risma hari ini maksud kami.
Tiba di lokasi Kongres kelima Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan dengan menumpang ojek online.
Banyaknya peserta dan juga tamu undangan menimbulkan kemacetan lalu lintas di jalan-jalan menuju lokasi.
Berbeda dengan kader PDIP lainnya yang juga kebanyakan mengendarai mobil.
Tri Risma hari ini datang dibonceng pengemudi ojek online.
Menurut Risma, ia berangkat dari hotel menggunakan mobil namun kemudian terjebak kemacetan dan memilih berganti kendaraan.
Setibanya di depan hotel, Risma langsung naik kursi roda dan didorong oleh ajudannya hingga lobi hotel.
Kemudian disambut oleh Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Ya macet tadi.
Macet jauh, jauh. Jadi udah jauh naik Gojeknya.